Kita sekarang bicara mengenai Pilkada serentak 2018, tepatnya di timur Indonesia di Sulawesi Selatan.
Ada sosok yang bernama Profesor Nurdin Abdullah yang merupakan salah satu calon gubernur yang menarik perhatian di Pilkada serentak 2018 kali ini.
Terkenal punya sederet prestasi ketika memimpin Kabupaten Bantaeng selama dua periode dan mendapatkan penghargaan anti korupsi terkemuka.
Namun Jalan Nurdin menduduki posisi Sulawesi Selatan I dinilai tidak mudah.
Berikut kami hadirkan sedikit profil dari Nurdin Abdullah.
Sebelum dipimpin oleh Nurdin Abdullah, Kabupaten Bantaeng termasuk ke dalam 199 daerah tertinggal di Indonesia.
Tiap tahunnya Bantaeng selalu dilanda banjir dengan infrastruktur dan layanan kesehatan yang buruk.
Pertumbuhan ekonominya hanya 4,7%.
Namun selama 9 tahun memimpin Bantaeng, Nurdin Abdullah banyak melakukan terobosan pembangunan.
Di antaranya menurunkan angka kematian ibu melahirkan, membangun sektor pertanian.
Dan pembangunan infrastruktur yang masif berwawasan lingkungan.
APBD Bantaeng naik menjadi 3 kali lipat, pendapatan asli daerah naik 4 kali lipat.
Produk domestik regional bruto per kapita penduduk naik 5 kali lipat.
Dan jumlah penduduk miskin di sana merosot dari 12% ke 5% sampai tahun 2000.
Sebagai profesor di bidang agrikultur, tentu Nurdin punya perhatian lebih membangun pertanian di Bantaeng.
Segudang prestasi dan inovasi pun dihasilkan. Sejumlah wilayah di Bantaeng yang dulunya lahan kritis.
Kini berubah menjadi subur dengan menerapkan pola pertanian organik dengan berbasis teknologi.
Dalam hal ketahanan pangan sendiri ya, Bantaeng kini bisa mengalami surplus hingga 21%.
Kesuksesan mentransformasi Kabupaten Bantaeng membuat Nurdin Abdullah diganjar puluhan penghargaan.
Itu yang baru tahun 2017 saja ya, tahun-tahun sebelumnya pasti lebih banyak lagi.
Kemudian ada penghargaan yang prestisius, yaitu penghargaan anti korupsi.
Bung Hatta Anti Corruption Award 2017 diusung oleh koalisi PD Perjuangan, PAN dan PKS.
Nurdin Abdullah menggandeng Andi Sudirman Sulaiman yang merupakan adik kandung Menteri Pertanian Amran Sulaiman.
Dengan jargon Prof Andalan.
Sosok yang satu ini terkenal dengan kesuksesannya memoles Kabupaten Bantaeng di Sulawesi Selatan menjadi lebih baik lagi.
Hal ini membawa.
Membawanya ke Pilgub Sulawesi Selatan 2018 dengan dukungan tiga partai.
PD Perjuangan, PKS, dan Partai Amanat Nasional.
Dalam kontestasi kali ini, ia berpasangan dengan Andi Sudirman Sulaiman.
Langsung saja kita akan sapa calon gubernur Sulawesi Selatan nomor urut 3.
Prof. Nurdin Abdullah yang saat ini tergabung atau terhubung bersama kami dari Makassar, Sulawesi Selatan.
Selamat malam Prof Nurdin, apa kabar?
Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Prof, saya mau tanya langsung sebelum kita masuk ke substansi kampanye, visi misi Anda, program-program apa yang menjadi andalan.
Sewaktu Anda ngambil nomor urut calon gubernur gitu Prof ya.
Anda mengatakan bersyukur tidak bersebelahan dengan nomor urutnya Pak Nurdin Halid.
Ini kenapa, Prof?
Soalnya sama-sama Nurdin, Pak. Pak Budi.
Jadi harus ada antara.
Mau milih Nur, jangan-jangan mau milih Nurdin Halid, milih saya, kan kasihan.
Jadi bukan karena takut dengan sosok Pak Nurdin Halid gitu Pak ya, tapi memang karena namanya Nurdin supaya nggak bingung aja gitu Pak ya.
Iya, nggak bingung dan saya kira nomor itu dari Allah. Mudah-mudahan itu menjadi nomor berkah buat kami berdua.
Nomor 3, nomor yang berkah buat Pak Nurdin Abdullah katanya.
Tapi Pak, ini kan.
Semakin jalan ini pilkada, proses kampanye, tentu saja banyak isu-isu miring, Pak, yang
Salah satunya yang meragukan kesehatan Pak Nurdin ini.
Banyak sekali isu-isu yang meragukan, katanya Pak Nurdin mengalami sakit atau kesehatannya diragukan.
Klarifikasi Anda gimana Pak Nurdin tentang hal ini? Masih sehat ya sih Pak?
Ya, saya kira begini. Saya itu setiap hari masih bisa lari 1 jam non-stop ya.
Jadi kalau soal kesehatan, saya kira Bantaeng tidak bisa seperti itu kalau pemimpinnya sakit-sakit.
Jadi nggak usah terlalu dibesar-besarkan.
Karena penyakit itu dari Allah.
Jadi jangan-jangan kampanyekan kita sakit, nanti yang isukan-isukan sakit dia yang sakit.
Jadi kalau saya yang terpenting sekarang begini.
Menjadi pemimpin itu harus sehat.
Makanya ada tes kesehatan.
Jadi ini kayaknya hembusan negatif campaign aja dari lawan politik itu Pak Nurdin ya.
Kurang lebih seperti itu ya.
Ya kalau yang begitu nggak bisa dikampanye hitamkan, Pak.
Masa ada orang sakit bisa masih lari 1 jam nonstop?
Saya setiap hari tidak lepas dari sepatu kets.
Terus ke mana-mana pasti bawa baju renang, celana renang, kacamata renang. Oke. Ya.
Saya pikir ini kita sudah menerima amanah, kita harus sehat.
Menjadi pemimpin itu ya harus produktif dong.
Jadi jangan ragu para pemilih Nurdin Abdullah bahwa Pak Nurdin masih sehat ya?
Pak Nurdin, tadi Anda mengatakan.
Anda sebut Bantaeng, Bantaeng, Bantaeng.
Banyak juga, Pak, omongan miring.
Bantaeng itu kan daerah yang kecil, Pak.
Kenapa Anda kemudian mempunyai ambisi dari daerah yang kecil ingin memimpin Sulawesi Selatan yang sangat besar itu, Pak?
Apa yang membuat Anda akhirnya harus terbang, Pak, dari Bantaeng menuju Makassar untuk memimpin Sulawesi Selatan yang lebih besar lagi, Pak?
Jadi saya kira begini.
Kita jangan melihat kecil besarnya wilayah.
Jadi wilayah kecil, APBD-nya juga kecil.
Jadi kalau saya, yang penting kerja nyata.
Nggak usah kita persoalkan.
Terus yang kedua.
Banyak yang daerah besar, wilayah besar.
Tapi kenapa yang dari daerah kecil direspon masyarakat untuk maju sebagai calon gubernur?
Dari awal disurvei nggak pernah selalu.
Depan, selalu surveinya teratas.
Kita belum bergerak loh.
Artinya respon masyarakat itu sangat sangat besar ya.
Jadi saya yakin kita nggak usah persoalkan kecil atau besar.
Yang penting kita berbuat deh.
Karena ya sesungguhnya daerah besar juga kalau nggak ada perubahan apa-apa juga sayang kan.
Pak Nurdin, apa sih yang kemudian Anda ingin buat di Sulawesi Selatan?
Yang kemudian gini Pak.
Apa yang kemudian Anda sudah buat di Bantaeng?
Kemudian menurut Anda cocok juga nih kalau kita perbesar skalanya di Sulawesi Selatan.
Kalau tadi kan kita sudah ulas bagaimana Anda juga banyak menuturkan prestasi di Bantaeng gitu Pak Nurdin.
Ya, jadi gini.
Karena tadi disebutkan wilayahnya kan kecil.
Jadi kalau kita mengikuti daerah tetangga yang begitu luas wilayahnya, ya nggak mungkin kita buru loh.
Kita nggak mungkin kita bisa tingkatkan pendapatan petani kita.
Oleh karena itu, 2009 saya menetapkan Kabupaten Bantaeng itu sebagai kabupaten benih berbasis teknologi.
Nah, inilah lonjakan yang sangat signifikan yang dialami masyarakat.
Jadi banteng itu sebagai sumber benih.
Ya, kalau menjadi sumber benih.
Tidak semua kabupaten bisa membuat benih.
Karena ada program pemerintah provinsi surplus beras, surplus jagung.
Nah, saya kira surplus beras dan jagung ini kalau mau capai tentu kita harus mulai dari benih.
Dan yang kedua, Sulawesi Selatan khusus.

Saya yakin dari dulu.
Sulawesi Selatan sebagai lumbung pangan nasional.
Ke depan saya kira Sulsel ini bukan hanya memberikan kepastian pangan buat masyarakat Indonesia.
Tapi ambisi kita adalah bagaimana Indonesia ini menjadi pengekspor pangan dunia.
Itu yang harus kita lakukan.
Ya, ini bukan program yang muluk-muluk, tapi kalau kita seriusin, kita fokus, insya Allah itu bisa kita lakukan.
Hal apa lagi Pak dari Bantaeng selain infrastruktur?
Struktur, kemudian pertanian yang kemudian menjadi andalan Anda. Saya pernah lakukan di Banteng. Saya
Berhasil di Banteng. Saya akan coba nih di Sulawesi Selatan gitu, Pak.
Jadi coba ya, Bantaeng itu rumah sakit kita itu umurnya udah hampir 90 tahun, Pak. Ya. Dan kita punya
Rumah sakit regional di beberapa, itu hanya sekedar rumah sakit regional. Tapi ternyata apa yang
Terjadi, hampir semuanya kita rujuk ke Makassar kan. Bayangkan saja kalau Bantaeng sih 120 kilo itu.
Dekat ya. Tapi bagi yang jaraknya 300-400 kilo ya, kalau harus merujuk ya orang sehat saja bisa.
Pegel-pegel tuh sampai Makassar. Ya, oleh karena itu supaya lebih manusiawi, saya kira apa yang dilakukan.
Oleh Bantaeng seperti kita membangun rumah sakit, ya walaupun dia rumah sakit rumah sakit daerah, tetapi ya alhamdulillah kita.

Dan apa program yang kita lakukan dalam ambulans mobile ini?
Ya, bagaimana menghadirkan layanan kesehatan 24 jam.
Dan salah satu dasar hadirnya layanan ini karena angka kematian ibu melahirkan di Bantaeng waktu itu cukup tinggi.
Pak Nurdin, kita break dulu sejenak.
Tapi kan kita akan nanti akan bahas lanjut mengenai program program Anda.
Pak Nurdin, salah satunya adalah ini kan Anda melakukan banyak hal karena Anda punya kekuasaan, kekuatan sebagai seorang bupati.
Nanti kan sebagai gubernur kan pasti kekuasaan dan pola kerjanya pasti akan berbeda.
Gimana Anda mengajak kolega kolega Anda, para bupati-bupati, untuk menyebarkan virus Bantaeng ini supaya mau dilakukan, tidak ada ego-ego sektoral di antara para bupati-bupati.
Kita akan bahas itu usai jeda berikut ini.
Tetaplah di layar.
Anda masih bersama saya Budi Adiputro di layar Pemilu Terpercaya, dan Anda dan kita masih bersama dengan calon gubernur Sulawesi Selatan Pak Nurdin Abdullah.
Anda sudah banyak berbicara tentang kesuksesan kepemimpinan di Bantaeng gitu Pak ya.
Ini masalahnya kan Anda kalau sebagai bupati kan punya kekuasaan dan punya kekuatan besar untuk melakukan otonomi daerah sesuai dengan undang undang.
Bagaimana dengan gubernur, Pak?
Bagaimana Anda kemudian menghimbau, berkoordinasi, merangsang gitu Pak, para bupati-bupati di bawah Anda, koordinasi Anda untuk melakukan hal yang sesuai dengan visi Nurdin Abdullah gitu Pak?
Posisi gubernur itu adalah wakil pemerintah pusat di daerah.
Oleh karena itu saya kira ke depan tentu ya kita mencoba untuk membangun sinergi.
Jadi green design provinsi harus kita juga harus menyeiramakan dengan kebutuhan daerah.
Nah, seperti misalnya, ya mungkin ke depan kita akan membangun pusat-pusat pertumbuhan.
Nah, ini tentu harus atas kesepakatan.

Wali kota.
Jadi saya kira kata kunci keberhasilan ke depan adalah bagaimana kita bangun sinergi antara pemerintah pusat, pemerintah provinsi, dan pemerintah kabupaten kota.
Dan saya punya pengalaman di Bantaeng, dengan APBD kecil kita bisa maksimalkan dengan itu tadi.
Bagaimana kita mensinergikan antar SKPD.
Ego sektor itu harus dikubur.
Dalam-dalam. Tidak ada baiknya.
Ke depan, insya Allah.
Kalau kita ditakdirkan.
Ya, Sulawesi Selatan.
Kita akan melakukan percepatan.
Pembangunan dengan itu tadi, membangun.
Sinergi antar instansi.
Sebelum menjadi gubernur.
Nanti Pak, kan pasti Anda harus melewati.
Kontestasi pemilu kada yang juga.
Tidak mudah gitu Pak. Lawan-lawan.
Anda berat-berat, Pak. Ada adiknya gubernur,
Ada Wakil Gubernur.
Petahana, kemudian ada pimpinan.
Partai politik besar gitu.
Menjadi andalan seorang Nurdin Abdullah.
Dan Andi Sudirman Sulaiman.
Untuk melawan orang orang yang juga cukup.
Kuat ini, Pak?
Kerja nyata. Saya kira.
Itulah menjadi baliho kita.
Dan masyarakat Sulawesi Selatan.
Udah cerdas ya.
Dia akan memilih pemimpin yang
Tidak memberikan janji-janji.
Tapi sudah membuktikan.
Nah, itulah modal kita sebenarnya.
Dan saya yakin dan percaya.
Kita hanya bisa berusaha.
Hanya Allah Subhanahu wa taala yang akan.
Kalau menurut Anda sendiri saingan yang paling
Berat siapa Pak? Kan karena.
Tidak hanya Anda yang sudah bekerja.
Memberikan bukti gitu Pak, karena ada juga.
Bupati, ada juga.
Wakil gubernur gitu.
Mereka kan juga pasti sudah pernah.
Bekerja membuktikan sesuatu gitu.
Itu menjadi tantangan berat nggak buat Anda, Pak?
Dalam berkampanye gitu misalnya.
Kalau kita ukur dari.
Respon masyarakat melalui survei.
Kita masih terus unggul kan.
Masih sangat tinggi ya.
Kita terus melakukan.
Belusukan-belusukan bukan lagi.
Ke kota-kota, tapi saya lebih banyak.
Adalah saya ingin tuntaskan.
Dalam 3 tahun itu tidak ada lagi.
Daerah terisolasi di Sulawesi Selatan.
Saya ingin tuntaskan dalam 3 tahun.
Tidak ada lagi jalan provinsi.
Yang jelek di Sulawesi Selatan.
Ini harus tuntas.
Oleh karena itu saya kira.
Itu bukan janji, tapi itu sebuah keharusan.
Yang harus kita lakukan.
Saya kira banyak masyarakat kita.
Merasa belum merdeka, ya.
Karena itu tadi belum menikmati.
Hasil-hasil pembangunan secara merata.
Ya, untuk layanan kesehatan saja kan.
Masih ada daerah-daerah yang.
Yang perlu kita sentuh.

anda berkampanye anda saya tahu anda mungkin

Saya tahu Anda mungkin uangnya tidak sebanyak calon calon gubernur lain misalnya yang berlaga gitu ya.
Apa namanya ini Anda kesulitan nggak, Pak?
Untuk menghadirkan modal yang besar.
Berkampanye keliling Sulawesi Selatan.
Strategi Anda seperti apa tuh Pak menghadirkan?

Uang yang cukup untuk kampanye yang cukup gitu Pak.
begini saya dua periode di bantaing
Begini, saya dua periode di Bantaeng.
Itu nggak ada tim kampanye saya.
Saya tidak bentuk tim.
Timnya adalah rakyat.
Periode pertama masyarakat yang siapin partai.
Periode kedua sudah ada karya.

Itulah menjadi modal saya.
Partai-partai memberikan dukungan.
Itu sama sekali satu rupiah pun nggak ada mahal.

Ya, di pemilihan gubernur ini.
Partisipasi masyarakat juga sangat tinggi.
Mulai didatangin.
Terus kami datang karena di.
Undang ya.

Jadi pemimpin masa depan Indonesia ini.
Supaya costnya lebih murah.
Memang kita harus melihat.
jadi jangan kita yang melakukan aktivitas
Jadi jangan kita yang melakukan aktivitas.
Melakukan berbagai kegiatan-kegiatan.
Untuk merangsang.
Masyarakat mendukung kita.
Tetapi yang paling penting adalah.
Ya itu tadi.
Ada mereka sudah lihat ya.
Mereka sudah rasakan.
Ya tentu mereka mengatakan.
Loh, Pak Nurdin jangan.
Bantaeng dong yang di.
Tolong kabupaten kami juga butuh sentuhan.
Ya seperti itulah.
Dan jangan lupa.
Skala regional itu semua di Bantaeng, Pak.
Yang kedua, ya banyak.
Kawasan kuliner Seruni.
Apel, stroberi, ada kebun bunga.
Ini hampir setiap pekan itu orang sekarang weekendnya ke Bantaeng.
Dan itu kan menjadi suara kita.
Oke, itu yang kemudian menjadi andalan Anda, Pak ya.
Tapi di pemilu kada kali ini ada concern-concern mengenai kan Anda menghadapi adik gubernur juga.
Ada ketua umum partai, ketua partai besar gitu Pak, kemudian ada juga wakil gubernur petahana.
Anda melihat ada persoalan persoalan yang cukup pelik ya sih Pak terkait misalnya netralitas.
Atau hal hal yang mungkin kampanye yang negatif terlalu banyak gitu.
Anda melihat hal hal itu cukup besar nggak Pak di kampanye pilkada kali ini Pak?
Wah, kita sudah tahan banting nih, diserang terus.
Tapi bagi kita, kita tenang aja.
Ya, karena saya pikir kita fokus untuk.
Menjual program, menjual gagasan kepada masyarakat.
Nggak usah terpengaruh dengan black campaign, kampanye hitam.
Karena itu bisa menimbulkan gejolak nanti.
Kita harus apa yang kita tandatanganin sebagai pilkada damai.
Apa yang kita komit, itu kita harus komit dong.
Ya, saya kira yang kita harapkan sekarang ini adalah bagaimana pilkada ini berlangsung secara adil.
Tanpa intervensi-intervensi pihak-pihak lain.
Yang terakhir sekali Pak Nurdin, kalau kita lihat ini kan satu bulan terakhir KPK banyak mencokok calon-calon kepala daerah.
Yang kemudian berasal dari petahana atau bupati yang ingin jadi gubernur gitu Pak.
Dicokok karena kasus korupsi gitu, Pak.
Anda mendapatkan Bung Hatta Anti Corruption Award, penghargaan tertinggi anti korupsi tahun 2017, Pak.
Apakah pemberantasan korupsi, transparansi atau anti korupsi ini juga menjadi concern Anda Pak ketika nanti memimpin?
Jadi saya kira begini, kalau kita bicara korupsi, yang pertama yang harus kita ingat itu keluarga.
Itu berapa banyak keluarga kita yang akan menanggung risikonya.
Yang kedua, kita ini mendapat amanah dari partai-partai.
Ya, ini juga harus dijaga marwah partainya.
Ya, partai-partai dukung kita ya.

Karena itu saya kira.

Yaitu bagaimana kita masing-masing ya membuktikanlah kepada rakyat bahwa kita orang yang amanah. Baik.
Orang yang amanah itu pasti tidak akan berbuat macam-macam.
Ya, karena ya ini tanggung jawab yang tidak ringan ya.
Sama dengan penghargaan Anti Corruption Awards dari Bung Hatta.
itu kan semakin menambah
Itu kan semua.
Menambah.
Ee.
Apa.
Menambah tanggung jawab saya untuk menjaga.

Oke, terima kasih sekali lagi Pak Nurdin Abdullah atas perbincangannya malam hari ini.
Selamat mengarungi samudera kampanye politik di tahun 2018 ini dengan kompetisi yang juga pastinya tidak mudah.
Terima kasih sekali lagi Profesor Nurdin Abdullah yang bergabung bersama kami dari Makassar, Sulawesi Selatan.